Berikut tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini, Jumat 22 Maret 2000.
Calon Presiden terpilih Prabowo Subianto menemui Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh di Nasdem Tower.
Kedatangan Prabowo disambut langsung oleh Surya Paloh dan sejumlah elit Partai Nasdem.
Prabowo tiba di Nasdem Tower didampingi Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi Dasco Ahmad dan Sekjen Gerindra Ahmad Muzani.
Surya Paloh dan Prabowo Subianto menggelar pertemuan secara tertutup selama 1 jam.
Prabowo mengaku selalu mengajak Surya Paloh untuk bergabung di dalam pemerintahannya bersama Gibran Rakabuming Raka.
Kehadiran kami berdua dan berserta dengan para tokoh nasional lainnya di negeri ini.
Bisa memberikan suatu penekanan yang berat.
Berarti bagi progres pembangunan perjalanan kehidupan kebangsaan kita.
Dan tentu kami mengucapkan sekali lagi selamat kepada Bapak Prabowo.
Yang sudah ditetapkan sebagai presiden dan wakil presiden terpilih untuk hasil pemilu 2024 ini.
Datang ke keluarga besar.
Nasdem untuk menyampaikan penghargaan dan terima kasih atas ucapan selamat yang disampaikan oleh Ketua Umum Partai Nasdem.
Saya selalu menawarin. Saya selalu mengajak.
Ahmad Sahroni memenuhi panggilan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Terkait dugaan aliran dana dari mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo ke Partai Nasdem.
Sahroni dipanggil penyidik KPK untuk dimintai klarifikasi terkait dugaan aliran dana sebesar 40 juta.
Dari mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo ke Partai Nasdem.
Usai diperiksa, Sahroni menyebut.
KPK menyarankan agar segera mengembalikan uang sebesar 40 juta.
Yang pernah dikirimkan oleh Syahrul Yasin Limpo.
Beberapa pertanyaan, ya, mungkin teman-teman nanti bisa tanya ke penyidik langsung, tapi so far terkait dengan TPPU-nya SCL.
Tambahan yang tadi pagi sudah saya kasih tahu, ada 40 juta yang perlu dikonfirmasi dan penyidik sudah menyarankan untuk pengembalian hari ini untuk segera ditransfer ke virtual account.
Juta untuk bantuan bencana banjir.
Ketua Mahkamah Konstitusi Suhartoyo mengatakan nama Anwar Usman akan dipertimbangkan di rapat hakim terkait keikutsertaannya di sidang sengketa Pilpres.
Suhartoyo mengatakan keputusan rapat hakim akan dikaitkan dengan putusan Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi.
Selain itu, Suhartoyo mengatakan sidang putusan perkara PHPU nanti akan dipimpin oleh tiga hakim, yakni dirinya.
MK Saldi Isra, serta Ketua MK terdahulu Arief Hidayat.
Prof. Saldi, saya, Pak Prof. Arief.
Ya, nanti tentunya kan akan dirapatkan hakim dikaitkan dengan putusan MKMK juga.
Jadi sikap pastinya nanti menjelang persidangan.
Nah, itu dia tiga berita terpopuler pada hari ini.
Jangan lupa untuk like, share, and comment YouTube Kompas TV.